Ya, tentunya Idul Fitri tidak lepas dari tradisi halal bihalal.
Tradisi yang menjadi ajang silaturahmi untuk bermaaf-maafan.
Serta berbagi cerita kepada para saudara.
Namun, tahukah Anda bahwa tradisi halal bihalal yang hanya ada di Indonesia ini
Digagas oleh Bapak Proklamator kita,
Awal kemerdekaan pada 1948, Indonesia dilanda disintegrasi bangsa. Para elit politik kerap bertengkar dan pemberontakan terjadi di mana-mana. Pada pertengahan Ramadan, Bung Karno memanggil para kiai dan ulama untuk meminta saran.
Dan pendapat guna mengatasi situasi politik yang tidak sehat. Kemudian Kiai Haji Wahab Chasbullah, salah satu tokoh pendiri Nahdlatul Ulama, memberi saran kepada Bung Karno.
Menurut Kiai Wahab, para elit politik tidak mau bersatu karena mereka saling menyalahkan.
Padahal saling menyalahkan merupakan perbuatan dosa.
Bagaimanapun juga perbuatan dosa adalah haram.
Karena itu pelakunya harus kembali halal.
Kiai Wahab menyarankan agar Bung Karno mengumpulkan para elit politik untuk saling memaafkan.
Atas saran Kiai Wahab inilah, bertepatan dengan datangnya hari raya,
Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk menghadiri acara.
Pada acara itu mereka saling memaafkan serta saling menghalalkan.
Agar tidak lagi ada dosa.
Dari sinilah muncul istilah halal bihalal.
Kegiatan halal bihalal menjadi babak baru dalam menyusun kekuatan dan persatuan bangsa.
Silaturahmi menjadi kunci untuk mempererat.

Instansi pemerintah menggelar tradisi halal bihalal yang kemudian diikuti oleh masyarakat luas, khususnya kaum muslim.
Di Jawa sebagai pengikut para ulama.
Kegiatan bersilaturahmi ini berkembang.
Menjadi kegiatan saling berkunjung di antara teman, kerabat, dan keluarga.
Halal bihalal kini telah menjadi tradisi penyambung silaturahmi yang mengakar di Indonesia.